Gagal semua rencana aku.
Tapi aku masih punya rencana lain.
Bella, berarti tadi kamu mau ngasih anak aku susu kadaluarsa dong?
Sama aja kamu kayak mau ngebunuh anak aku.
Kamu jahat banget sih, Bella.
Kamu kejam mau ngebunuh anak aku.
Ya ampun, kasihan kamu sayang.
Ada apa, Cynthia?
Kamu kenapa sih?
Pasti ada masalah.
Ayo, kamu cerita sama aku. Ada apa?
Aku gak ada apa-apa kok.
Bella, aku kenal kamu itu sudah lama.
Aku tahu kamu pasti bersikap seperti apa.
Pasti ada masalah kan?
Ini soal Radit.
Iya, aku rasa Cynthia itu udah kenal lama deh sama Radit dan juga Gavin.
Sebelum Radit masuk ke rumah ini.
Kenapa bisa begitu?
Iya, soalnya tadi aku.
Nggak sengaja ngeliat mereka bertiga di kamarnya Cynthia.
Dan mereka tuh kelihatan akrab banget.
Tapi bedanya itu kalau di depan kita mereka bertiga kayak nggak kenal.
Sebenarnya sih aku pengen cari tahu.
Tapi kayaknya untuk sementara waktu kita biarin aja dulu deh.
Sampai kapan mereka bertiga berpura-pura sama kita?
sampai kapan mereka bertiga berpura pura sama kita
Aku harus cepat bertindak sebelum semua orang di rumah ini curiga.
Aku nggak boleh diem aja.
Aku harus bikin si Bella pergi.
Iya, aku tahu. Bella masuk rumah ini kan gara-gara anaknya.
Berarti kalau Syifa pergi, dia juga akan pergi.
Dan akhirnya cuman ada satu anak Afif di rumah itu.
Kayaknya aku pernah lihat Bella taruh di sini deh.
Lihat aja kamu, Bella.
Sebentar lagi kamu akan ditendang dari rumah ini.
Karena kamu akan kehilangan anak kamu untuk selama-lamanya. Nah.
Syifa mau minum susu ya?
Syifa duduk sini dulu ya.
Kamu udah aus banget ya?
Bella, kamu lagi bikinin susu untuk Syifa?
Iya, ini aku mau buatin susu.
Kamu mau aku buatin juga nggak untuk
Jangan dong, kan umur anak aku sama anak kamu beda.
Kasih susu ini ke anak kamu.
Dan lihat apa yang akan terjadi.
Loh, emangnya kenapa, Bi?
Non Bella tadi ngambil susunya di mana?
Biasa tempat lemari yang taruh susu.
Bi, lain kali harus dilihat dulu.
Maka dari itu, Non.
Saya mau kembaliin ke tokonya.
Saya mau protes.
Kenapa susu kadaluarsa dijual?
Sial, gagal semua rencana aku.
Aku masih punya rencana lain.
Berarti tadi kamu mau ngasih anak aku
Sama aja kamu kayak mau ngebunuh anak aku.
Kamu jahat.

Kamu kejam mau ngebunuh anak aku.
Ya ampun, kasihan kamu sayang.
Ada apa, Cynthia?
Mama, Bella mau ngebunuh anak aku, Ma.
Sih ngasih anak aku susu yang udah kadaluarsa?
Bella, kamu keterlaluan banget sih, ya ampun.
Dari dulu memang saya sudah tahu.
Kamu tuh muka sok baik.
Ternyata hati kamu tuh.
Keterlaluan banget kamu ya.
Dari dulu tuh saya gak suka sama kamu.
Apalagi kamu menginjakan kaki kamu dalam rumah saya.
Kamu itu penipu.
Saya bukan mama kamu.
Jahat kamu, Bella.
Besok kan ada pentas drama.
Kenzo sayang, Papa minta maaf ya.
Papa udah janji meeting.
kayanya dari luar negeri jadi papa gak bisa batas ya

Sayang.
Kamu jangan sedih gitu dong mukanya.
Kan masih ada mama.
Nanti mama yang akan datang ke acara pertunjukan itu.

alika bisa ajak tante bella gak
gue nonton pertujukan drama di sekolah aku
Nonton pertunjukan drama di sekolah aku.

Biasanya undangan cuma buat orang tua.
Nggak boleh buat orang lain.
biasanya undangan cuma buat orang tua
Sanes.
tapi kan undangannya kan buat dua orang
Kan buat dua orang.
Nggak bisa datang.
Aku pengennya Tante Bella yang datang.
Tante kan bukan orang tua aku.

Alika udah kangen banget sama Tante Bella, please ya.
nanti kita mampir dulu ke tempat tante bella ya
Ya. Yeay, kita bisa ketemu Tante Bella. Kita juga udah kangen sama Tante Bella.
kita juga udah kalah sama tante bella
Mama yang anterin aja ya ke sekolahnya.
Kan Mama masih mau ngobrol sama Kenzo.
Yuk kita berangkat sekarang, nanti telat loh ya.
Tante, ini aku bawain bunga kesukaan Tante.
Makasih ya sayang.
Alika kangen banget sama.
Tante. Tante juga kangen banget sama Alika.
Semenjak Tante nggak ada di rumah beda banget, Tante.
Begitu Tante pergi, Alika makin ngerasa Alika tambah lebih sayang sama Tante.
Udah, gak boleh nangis ya.
Dah, anak cantik gak boleh nangis, ya.
Oh iya, besok malam Alika mau tampil di pertunjukan drama.
Tante mau dateng gak?
Soalnya papa nggak bisa datang karena papa sibuk.
Kamu hebat banget.
Pasti Tante datang.